Selamat sore pemirsa.
Pepe, Mimir, Sasa, pemirsa.
Di mana pun juga ya.
Itu orang semuanya pada.
Pada jadian gitu ya abis denger lagu ini ya.
Terus.
Pertama kali seumur hidup nge-gig di newsroom.
Ngabrik tempat kerja orang lain ya.